Yakni ayah kandung, ibu tiri, dan nenek tiri korban.
Penganiayaan terjadi saat korban tinggal bersama ketiga tersangka.
Selain menangkap ketiga tersangka, polisi mengamankan.
Besi sapu yang sudah patah, serta pakaian korban.
Remaja itu tewas dibunuh kakak iparnya.
Pelaku tega menghabisi nyawa korban lantaran kesal.
Pelaku menemukan korban di bawah jembatan.
Di situ terjadi cekcok antara pelaku dengan korban.
Ketika korban pingsan, pelaku bingung, harus diapakan ini.
Sehingga pelaku mensiasati.
Seolah-olah korban ini meninggal dunia gantung diri.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Kini pelaku terancam hukuman minimal 15 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.